Polisi membubarkan aksi unjuk rasa buruh di depan kantor DPRD Provinsi Jawa Timur.
Para pengunjuk rasa mengancam akan memblokir jalan tol jika aksi mereka kembali dibubarkan.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Eka Rima dari Surabaya.
Hari ini merupakan peringatan Hari Buruh Internasional dan sejumlah buruh.
Di antaranya ada sekitar 8.000 buruh mulai berkumpul di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Timur.
Rencananya mereka akan menggelar orasi di panggung yang sudah disediakan sebelumnya.
Namun ternyata pihak kepolisian dari Polrestabes Kota Surabaya menggagalkan orasi melalui panggung tersebut.
Dan membubarkan atau membongkar panggung yang sudah disiapkan.
Lalu masa aksi yang ada di samping kiri saya ini sekitar berjumlah 8.000 orang ini.
Mulai bersiap untuk melakukan penutupan jalan tol.
Maka jika jalan tol benar-benar akan ditutup oleh masa aksi yang terbanyak dari
Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia.
Hingga saat ini aksi masih terus berlangsung dan akan terus berlangsung hingga sekitar pukul 1 siang nanti rencananya.
Dan akan bergabung sejumlah massa, berjumlah 20.000 massa akan terkumpul di gedung DPRD Provinsi.
Kemudian di kantor provinsi pemerintahan Provinsi Jawa Timur.
Bersama saya sudah ada salah satu buruh di sini. Selamat pagi, Mas.
Ini berencana mau nutup tol, benar nggak?
Ya, tutup tol.
Soalnya panggungnya dibubarkan sama polisi.
Lalu apa selanjutnya jika tuntutan tidak dipenuhi?
Ya tutup tol, Pak.
Dan masa aksi ini pun akan semakin besar nanti siang.
Karena ada beberapa buruh yang berasal dari kota Sidoarjo, Mojokerto, Gresik.
Dan juga Lamongan akan berkumpul di Gedung Grahadi pada siang ini.